Ya, ada kabar mengejutkan datang dari perusahaan setrum plat merah. Beredar surat yang dikirimkan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Kepada Menteri ESDM Ignatius Jonan dan Menteri BUMN Rini Sumarno terkait kinerja dan uang jatuh tempo PLN.
Ini adalah surat yang beredar dan menjadi perbincangan luas di berbagai media.
Surat yang bernomor S781/MK08/2017 berisikan 5 poin yang ditujukan ke Direktur Utama dan Dewan Komisaris PLN.
Poin pertama adalah memuat soal kinerja PLN dari sisi keuangan yang terus menurun, namun kewajiban pembayaran pokok dan bunga pinjaman semakin besar.
Kemudian poin kedua, Sri Mulyani menyoroti keterbatasan dana internal PLN untuk melakukan investasi dalam rangka penugasan pemerintah.
Kemudian selanjutnya surat ini juga menyebutkan profil jatuh tempo pinjaman PLN yang terus meningkat dan berpotensi meningkatkan resiko gagal bayar PLN.
Dan poin keempat adalah kebijakan peniadaan kenaikan tarif tenaga listrik perlu didukung dengan regulasi penurunan biaya produksi dan PLN harus melakukan efisiensi biaya operasi.
Dan poin kelima adalah terkait program 35.000 megawatt. Sri Mulyani menilai perlu dilakukan penyesuaian target.
Dari mega proyek tersebut. Ketidakmampuan PLN mematuhi pendanaan investasi dari proyek tersebut jadi pertimbangan dan langkah ini bertujuan untuk menjaga ketahanan fiskal APBN dan kondisi keuangan PLN.
Sementara itu, pihak Kementerian Keuangan melalui Kepala Biro Komunikasi dan Layanan Informasi, Nufransa Wirasakti, tidak menampik bahwa surat yang beredar berasal dari lembaganya.
Menurutnya, Kementerian Keuangan berkewajiban mengelola keuangan negara dan fiskal secara berhati-hati.
Dalam siaran persnya, Kementerian Keuangan menyesalkan beredarnya salinan surat internal pemerintah dari Kementerian Keuangan.
Kemenkeu akan mengusut pembocoran surat tersebut agar pelanggaran itu tidak terulang kembali pada masa yang datang.
kementerian keuangan menyesalkan salinan surat internal pemerintah dari kementerian keuangan
terkait kondisi utang penguangan
Terkait kondisi utang.
PLN yang dikhawatirkan Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati dalam laporan keuangan PLN Triwulan 2 2017 yang belum diaudit.
Tercatat jumlah utang jangka panjang PLN sebesar Rp299,364 triliun.
Jumlah utang jangka panjang ini naik sekitar 40,25 triliun dibandingkan triwulan 2 2016 yang sebesar 259,339 triliun.
Berikut rincian utang jangka panjang PLN.
Sumber Daya Mineral Ignasius Jonan menegaskan pemerintah tidak akan mengubah tarif listrik non-subsidi hingga akhir 2017.
Meski kebijakan tersebut diperkirakan akan membuat PLN kehilangan pendapatan sebesar 5 triliun rupiah.
Namun Ignatius memperkirakan keuangan PLN tidak terpengaruh secara signifikan.
Jika mengacu pada laporan keuangan PLN pada tahun 2016,
Di mana pendapatan usaha PLN tercatat Rp222,82 triliun.
Bahkan di tahun 2015 mencapai 300 triliun rupiah.